Menteri Agraria dan Tata Ruang Sofyan Jalil menyatakan pemerintah menunda penerapan tarif pajak progresif untuk tanah yang tidak produktif alias menganggur.
Dilansir Detik Finance, Sofyan menyatakan pajak progresif masih menjadi wacana dan harus ada studi yang komprehensif. Itu salah satu program yang harus kita percepat.
Sebelumnya untuk merealisasikan kebijakan pajak progresif untuk tanah menganggur,
Pihaknya tengah menyiapkan revisi Undang-Undang Nomor 5 Tahun 1960 tentang Peraturan Dasar Pokok-Pokok Agraria.
Penerapan pajak progresif untuk tanah menganggur ditujukan untuk menghapus para spekulan yang selama ini mempermainkan harga tanah.
Sekaligus mengurangi kesenjangan perekonomian.